Petang, dua ekor buaya yang muncul di kali di kawasan Pantai Indah Kapuk menjadi perhatian warga sekitar.
Ini merupakan visual kemunculan buaya Kali Cengkareng Drain dan kawasan Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara.
Menurut warga, buaya ini muncul ketika permukaan air kali dalam keadaan jernih.
Warga di sekitar kali menyatakan telah beberapa kali melihat kemunculan buaya ini.